Masih dari peringatan Tahun Baru Islam.
Menyambut pergantian Tahun Baru Islam 1440 Hijriah.
Senin sore, ratusan warga di Banyuwangi menggelar ritual grebek Tumpeng Suro.
Selain untuk bersih desa, ritual yang diisi dengan mengarak puluhan tumpeng raksasa tersebut.
Dan diakhiri dengan aksi saling berebut isi tumpeng ini.
Juga untuk mendapatkan berkah di tahun baru Islam ke depan.
Jangan sampai ada yang terinjak-injak dan juga jangan sampai ada yang.
Beginilah suasana Grebeg Tumpeng Suro yang digelar warga Dusun Pekulo, Desa
Kepundungan, Kecamatan Srono, Banyuwangi, Senin sore.
Usai dibacakan doa keselamatan oleh sesepuh desa.
Tumpeng terutama tiga tumpeng raksasa langsung menjadi sasaran rebutan warga.
Meski harus berdesakan dan naik ke puncak gunungan.
Warga tetap nekat saling berebut sayur mayur, buah maupun nasi.
Mereka berharap dengan mendapatkan isi tumpeng,
Akan diberikan keselamatan dan berkah melimpah.
Di Tahun Baru Islam mendatang.
Tiap tahun. Ini tadi dapat apa
Banyak, ada kacang-kacangan.
Sayur-sayuran semua. Ya, ini artinya.
Apa sih Mbak, kok sampai rebutan kayak gini? Ini apa seperti kayak bersih desa, biar sehat, biar dapat berkah, biar sehat semuanya, dapat rezeki. Dompet warna pink ya. Mohon dikembalikan di atas panggung.
Grebek Tumpeng Suro ketujuh kalinya ini.
Merupakan luapan rasa syukur warga atas melimpahnya hasil pertanian.

hanya terakhir lagi ada luapan rasa syukur warga atas menimbahnya hasil pertanian
ada luapan rasa syukur masyarakat busurpak ulo desa kebundungan nih

Rahmat dan hidayah dari Allah, dengan berkah, dengan hasil tani yang melimpah.
Sebelumnya, tumpeng raksasa diarak keliling kampung sejauh 7 km.
Dengan diiringi warga dengan memakai kostum layaknya karnaval 17-an.
Festival tahunan Grebeg Suro ini juga menjadi salah satu agenda dalam kalender Banyuwangi Festival 2022.
Cofi Zamani, Banyuwangi. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital.